Belum banyak yang tahu seperti apa kehidupan Meghan kelak setelah menikah dengan Pangeran Harry.
Setelah menikahi Pangeran Harry, pemain serial Suits ini harus mematuhi sejumlah aturan kerajaan Inggris.
Sebelum menikah, Meghan Markle sudah mulai dididik untuk belajar mengenai etika dan peraturan dasar di keluarga kerajaan Inggris.
Tentunya hal ini bukan tanpa alasan karena Meghan akan menemani Pangeran Harry ke sejumlah acara kerajaan.
Satu tugas penting yang wajib dilakukan, Meghan akan menjalani pelatihan militer dari British Special Air untuk belajar menghadapi situasi ketika ia disandra.
Mengikuti pelatihan keamanan sudah menjadi SOP, prosedur pengamanan standar bagi anggota baru kerajaan.
British Armed Force mengkonfirmasi pelatihan militer yang akan dijalankan.
Meghan Markle untuk misi penyelamatan dan melarikan diri.
Sebelumnya, Putri Diana dan Kate Middleton pernah menjalani pelatihan yang sama.
Keduanya ikut latihan militer di Special Air Service setelah resmi menjadi keluarga kerajaan Inggris.
Tidak hanya itu, gaya busana, tutur kata, hingga tingkah laku Meghan harus disesuaikan dengan protokol yang ada di Kerajaan Inggris.
Tim Litbang CNN Indonesia merangkum, ada beberapa hal yang harus Meghan hindari.
Atau bahkan ia tinggalkan setelah resmi menikah dengan Pangeran Harry.
Meghan akan meninggalkan identitasnya sebagai aktris serta melupakan karirnya di dunia hiburan.
Seorang anggota kerajaan Inggris memang tidak pernah memiliki pekerjaan lain di luar tugas kerajaan.
Anggota kerajaan Inggris tidak memiliki media sosial pribadi, hanya ada akun media sosial resmi yang dikelola oleh admin kerajaan Buckingham.
Maka tidak heran.
Jika Meghan menghapus laman Instagram serta blog gaya hidup miliknya, The Fig, pada awal 2017 lalu.
Menjadi bagian dari keluarga kerajaan akan membuat mereka sulit untuk berjalan-jalan dengan bebas di muka umum.
Tentunya, setelah menikah, Meghan harus merelakan kehidupan yang bebas dan siap dengan sejumlah pengawalan.
Aturan berbusana bagi anggota kerajaan Inggris sangat ketat.
Selain harus mengenakan pakaian yang sopan.
Sebisa mungkin mereka harus menghindari pakaian berwarna hitam serta memilih pakaian yang berwarna terang.
Sama seperti keluarga kerajaan yang lain, nantinya Meghan tidak diizinkan untuk terjun ke dunia politik.
Larangan ini diberlakukan karena dikhawatirkan dapat menimbulkan perpecahan di dalam keluarga kerajaan akibat perbedaan pandangan politik.
Satu yang pasti, seluruh keluarga kerajaan wajib hormat serta mematuhi semua perintah dari sang ratu tanpa terkecuali.